Satu hal yang terindah.
Kok nangis sih?
Boleh aku ulang sekali lagi nggak?
Aduh, lo tuh hati-hati dong, Fer.
Abisnya aku terlalu semangat kalau ngomong sama kamu.
Menurut kamu gimana?
Untuk pertama kalinya,
Gue pengen hari ulang tahun gue tiba-tiba kehapus dari kalender.
Karena dengan semakin dekatnya hari itu,
Berarti hari pertunangan gue dan Vero juga makin deket.
Padahal gue bener-bener gak siap.
Sekarang Rara dan Vero udah terang-terangan gini di sekolah.
Bener, hubungan gua sama Rara udah gak ada harapan lagi.
Kamu suka yang mana?
Kok kamu malah bengong sih?
Semua ini kesukaan kamu semua loh.
Ini kesukaan kamu semua loh.
Dia pasti kesel lihat Rara sama Vero di sini.
Ra, aku dari tadi ngomong loh sama kamu.
Kamu suka yang mana?
Ternyata bener yang orang-orang bilang. Yang paling sulit dari perpisahan itu adalah kebiasaan.
Gue baru sadar gue terlalu menikmati kebiasaan itu, botol kecap.
Kali ini aku nggak akan ngomong sepanjang jalan.
Makasih ya, Pak.
Jangan pernah lo ikutin gue.
Belakangan ini El nggak nafsu makan.
Semoga aja aku masakin masakan sukanya dia.
Dia jadi nafsu makan.
Kamu udah sampai Singapura?
Aku sudah di Golden Park Hospital.
Rifki gimana kabarnya? Apa ada perkembangan, Mas?
Rifki sudah dirawat intensif.
Mil, aku minta tolong doanya ya.
Semoga Rifki bisa segera pulih.
Iya mas, aku pasti doain Rifki.
Semoga dia lekas sembuh ya, Mas.
Michelle sendiri gimana keadaannya?
Apa dia baik-baik aja?
Mas.
Kamu gak usah pikirin.
El, yang terpenting buat kamu adalah menjaga Rifki supaya Rifki cepat sembuh.
Kamu gak usah mikirin yang lain ya, Mas.
Kamu yang sabar ya, Mas.
Aku takut kalau Rifki sampai menyusul mamanya.
Mas, kamu gak boleh ngomong seperti itu. Aku yakin Rifki itu pasti sembuh.
Kamu jangan mikir macem-macem ya, Mas.

Bokap gua.
Lo mempermaluin gue.
Mau nampar gue juga?
Lakuin sekarang cepetan.
Cepet tampar gue sekarang.
Gua gak mau.
Bokap gue udah nyakitin lo.
Gue gak mau.
Satu hal yang terindah.
Boleh aku ulang sekali lagi nggak?
Dia pasti terus kepikiran sama Rifki.
Isya. Mohon maaf ya.
Kamu apaan sih?
Jelek banget sih pertunjukan kamu malam ini.
Kamu bikin malu saya.
Banyak pengunjung saya. Iya.
Maaf, madam, tapi saya beneran.
Michelle, apa sih maksud kamu kayak gini?
maaf madame tapi saya benar benar
Madam, Michelle itu lagi kurang sehat, madam.
Jadi nggak apa-apa ya Michelle istirahat dulu, madam.
Terus kamu belain teman kamu satu ini.
Udah tau salah kamu masih aja belain.
Kamu kalau lagi ada masalah, bisa nggak kamu selesaiin di luar?
Jangan masalah kamu di luar.
Terus kamu campur adukin sama kerjaan kamu di sini.
Lo ini gak profesional tau gak sih?
Saya nggak terima kalau kayak gini caranya ya.
Saya akan laporin semua ini sama Mas Juna.
Dan honor kamu akan saya potong.
Oke, semuanya enjoy ya.
Maaf tadi ada kesalahan.
Stop, jangan nangis terus.
Lo harus sabar.
Lo harus tenang, oke?
Gue yakin banget Rifki pasti sembuh.
Gue tau lo pasti sedih banget.
Gue tau lo hancur banget.
Lo gak boleh sedih kayak gini berlarut-larut kayak gini.
Ini nggak boleh.
Gak bisa kalau gak ada Rifki.
sampai kejadian apa apa sama ripky
gue gak bakal maafin diri gue
Gue gak bakal maafin diri gue.
Itu kecelakaan bukan gara-gara lo.
Jadi cowok tengil itu kecelakaan.
Yang kehilangan Rifki itu bukan cuma lo.
Yang lain juga.
Jadi lo harus yakin.
Rifki pasti sembuh.
Dia pasti bisa sehat lagi.
Dan dia juga pasti bisa balik lagi dari Singapura.
Jangan nangis lagi. Banyak orang di sini.
Ya. Yaudah, yuk. Ra.

saya sudah ngeri dulu
Kak, selamat istirahat.
Tiap hari Rara selalu kelihatan sedih.
Tapi cinta aku gak bisa bikin kamu bahagia.
Apa kebahagiaan kamu memang sama
Mungkin besok aja gue omongin sama Davin di sekolah.